Kenapa? Dimarahin mama kamu?
Siapa yang telepon?
Udah gak pernah ngasih kabar, sekalinya nelpon bikin anak nangis.
Sembarangan aja. Kamu tuh yang bikin Entut nangis.
Ya terus ngapain telepon?
Saya mau datang. Saya mau jemput Entut.
Iya, saya denger atukum.
Emang kamu gak pernah tahu kalau setiap hari ada azan maghrib?
Kita belum sholat asar, Doi.
Kalau misalnya teh lupa.
Enakan Idoi dong tiap hari lupa nggak apa-apa.
Kamu juga pelupa, Dang.
Pakai gelang emas.
Bukannya lupa, Ceng.
Kan saya perhiasannya banyak sekali.
Jadi butuh seharian untuk nyopotnya.
Saya tuh kalau pakai perhiasan.
Dari subuh sampai isya.
Jennifer udah mau sekolah.
Persoalan bukan pada anaknya.
Tapi pada bapaknya.
Edward sudah membaik.
Coba lagi deh.
Ciraos tak seseram pertama kali saya melihatnya.
Kepergian ibu bagi anak-anak Ciraos.
Memberikan banyak sekali persoalan.
Bukan pada anak-anak mereka.
Tapi juga pada para suami.
Pasti akan menimbulkan masalah.
Jika tulang punggung berubah menjadi tulang rusuk.
Beralihnya fungsi menabrak fitrah.
Pops. Halo, Pa.
Telepon aku.
Kenapa?
ibu ada selesai paling baik
Siapa yang telepon?
Udah gak pernah ngasih kabar, sekalinya nelpon bikin anak nangis.
Kamu tuh yang bikin Entut nangis.
Ya terus ngapain telepon?
Saya mau datang.
Saya mau jemput Entut.
Kenapa Akang nggak kasih uang ke Bapak?
Akang teh bukan nggak mau ngasih uang ke bapak.
Tapi akang teh takut kalau bapak pegang uang banyak, nanti bapak dibohongin sama orang.
Oh, ya sudah.
Bapak tinggal saja sama Akang.
Ih, jangan atuh.
Kasian Bapak, nanti Bapak nggak tenang di sini.
Kalau Bapak tinggal sendirian di rumahnya.
Malah Neng yang gak tenang. Pokoknya.
Bapak harus tinggal sama Akang.
Nggak boleh enggak.
Ini anduk kamu.

ya ya sudah
tuh makasih ya
Kusut amat tuh muka.
Mau ke mana, Jang?
Habis nganterin anak ke sekolah.
Sekalian mampir ke bank.
Nyetor uang arisan kemarin.
Kalau saya teh uangnya nggak banyak, nggak kayak kamu, bisa mentraktir orang.
Bisa jadi raja sawer.
Kalau saya, uang mesti dipikirin keluar masuknya.
Kamu mah enak, uangnya banyak.
Mengalir tanpa henti.
Makanya ngeluarin juga lancar.
Eh, kamu sendiri mau ke mana, Dan?
Tadinya saya mau ngajak ngobrol kamu, Jang.
Tapi sekarang teh sudah waktunya ngasih makan Ronaldo.
Saya pulang dulu ya.
Saya tahu kamu mau pinjam uang ya sama saya.
Motornya nggak ada, Kum.
Nggak ada, sepi kayaknya.
Takutnya teh nyungsep dia.
Soalnya semenjak habis belajar motor itu, dia sering lupaan.
Lupa ngerem, lupa segalanya.
Kamu mulutnya pahit kalau ngomongin orang.
Ya nyungsep nyungsep.
Ntar nyungsep beneran lagi kayak begitu gimana?
Saya mah. Makasih, Ceng. Udah ngingetin.
Kamu udah ketemu belum?
Dari pagi belum ketemu sama dia.
Doi, lihat si Akum nggak?
Kalau lihat bilang saya cari ada perlu.
Kang Dadang jawab.
Kalau saya cerita sama kamu percuma, Doi.
Kamu pasti lupa.
Itu kum, ceng.
Terus dia langsung gini ngeliatin jam.
Gitu kum, ceng.
Palingan juga minta ajarin masak, Kum.
Jangan mau, Kum.
Ilmu itu mahal.
Lagian saya sebel sekarang sama dia.
Gayanya makin tengil.
Apalagi semenjak pakai kalung baru.
Cunihin tau gak cunihin?
Ceng, emangnya Kang Dadang itu belum pinter masak ya?
Terus hubungannya apa sama kalung baru atuh, Ceng?
Apa si Debbie sakitnya?
Emang si Bibi pakai kalung baru jadi sakit ya?
Apa saya ke rumah Dadang ya?
Kamu mau nyobain kalung barunya Kang Dadang?
Jangan atuh kum.
Om, udah dong, Om.
enggak usah ke rumah dadang lah
Ngapain kerjaan banget sih, Kum?